Yang proses pembahasannya akan dikawal oleh fraksi Partai Demokrat.
Andi Agustinus alias Andi Narogong membuat kesepakatan dengan Setya Novanto.
Itu tidak benar.
Memperkaya para terdakwa dan memperkaya orang lain yakni Ganjar Pranowo. Nah.
Tapi biarlah nanti bagi teman-teman tentu akan menyampaikan hal seperti ini.
Kalau memang itu tidak benar kan sebenarnya.
Berkelindanya kasus dugaan megakorupsi KTP elektronik kembali melahirkan polemik baru.
Mencuatnya sejumlah nama besar elit politik pada sidang perdana.
Kamis pekan lalu menghasilkan munculnya wacana usulan hak angket kasus korupsi ini.
Namun suara di parlemen terpecah.
Terhadap usulan ini.
Usulan hak angket ini digawangi oleh Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah.
Hak angket akan menyelidiki proses permainan tender proyek.
Perencanaan anggaran, serta proses pengadaan barang dan jasa.
Fahri sebagai salah satu anggota dewan yang menjabat pada masa pemerintahan Indonesia Bersatu.
Jilid 2 berharap.
Pemerintah bersedia mendorong investigasi atas kasus ini.
Sehingga citra DPR yang dianggapnya tercemar dapat dipulihkan.
Fahri menepis tudingan pengajuan hak angket.
Syarat kepentingan politik untuk melindungi politisi Senayan.
Yang namanya disebut dalam surat dakwaan.
Ada indikasi dalam kasus ini adanya konflik kepentingan.
Antara Agus Rahardjo sebagai mantan Ketua Lembaga Pengkajian Pengadaan Barang dan Jasa.
Dengan Kementerian Dalam Negeri.
Setelah audit BPK menyatakan kasus ini bersih.
Tetapi begitu Agus Raharjo menjadi ketua KPK.
lalu kasus ini dijalankan oleh ana riyadomir mada asyarang
Kasus korupsi.
Dan Agus Raharjo termasuk membawa pengusaha.
Ketemu mantan Mendagri Gamawan Fauzi.
Oleh sebab itu, untuk menghindari konflik kepentingan.
Saya meminta Saudara Agus Rahardjo mengundurkan diri.
Jadi ketua KPK.
Sepertinya usulan ini menimbulkan perpecahan.
Di antara anggota parlemen.
Partai Keadilan Sejahtera, PDI Perjuangan.
Dan Partai Amanat Nasional menjadi tiga di antara.
Yang menentang wacana ini.
Usulan hak angket ini dinilai hanya akan menambahkan kegaduhan.
Menurut Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan,
Kasus ini mutlak ranah KPK.
Pemerintah seharusnya mendukung penuh upaya KPK.
Untuk mengusut tuntas dugaan mega korupsi ini.
KPK melalui juru bicaranya Febri Diansyah.
Menanggapi santai wacana tersebut.
Febri mengatakan KPK menghormati.
Wewenang lembaga legislatif tersebut.
Namun KPK berharap hak angket tidak sampai.
Menghambat proses hukum atas kasus.
Yang telah merugikan negara.
Sebesar 2,3 triliun rupiah tersebut.
Bagi KPK tentu yang kami harapkan adalah.
KPK tetap bisa mendalami substansi perkara ini.
Dari aspek penegakan hukum tentu saja.
Khususnya tindak pidana korupsi.
Jadi kalau ada pihak lain yang menjalankan kewenangannya.
KPK tidak bisa melarang.
Merupakan mega proyek di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Jika merujuk pada keterangan Menteri Dalam Negeri.
Proyek ini merupakan proyek yang diaudit secara lengkap.
Karena melibatkan kejaksaan, kepolisian,
Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
LKPP, bahkan KPK.
Lantas, jika proyek yang digadang-gadang
Diaudit secara lengkap ini.
Justru memunculkan angka kerugian kas negara.
Hingga 2,3 triliun.
Apakah indikasi masih adanya borok yang lebih busuk?
Di balik kasus mega proyek ini?
KTP elektronik, ataukah hak angket ini hanya akan membuat kegaduhan baru dan bisa mengganggu proses hukum justru dari kasus ini. Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Irma Suryani Chaniago yang merupakan Wakil Ketua Fraksi Partai Nasional Demokrat. Selamat malam, Bu Irma, terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Sebastian Salang, koordinator dari Formapi. Selamat malam, Bang Salang, terima kasih sudah hadir.
Dan dari luar studio ada Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah.
Selamat malam Pak Fahri.
Baik, Pak Fahri mungkin bisa saja langsung.
Apa yang menjadi argumentasi yang sangat kuat?
Bagi diri Anda.
Yang melatar belakangi usulan Anda begitu.
Untuk menggulirkan hak angket dalam kasus iktp ini?
Pertama-tama soal angket itu dulu.
Hak angket itu.
Diberikan oleh Undang-Undang Dasar.
Dan undang-undang kepada DPR.
Bukan untuk menjatuhkan presiden.
Karena itulah kemudian.
Penyelidikan angket itu bisa juga.
Seperti kasus Senturi.
Yang diangket adalah.
Pada saat itu pemerintahannya.
Jadi itu tidak ada hubungannya.
Dengan menjatuhkan pemerintah.
Tetapi ini adalah.
Kewenangan yang diberikan oleh Undang-Undang Dasar.
Agar kalau ada masalah-masalah yang krusial.
Rakyat itu diberitahu.
Apa sebetulnya yang terjadi.
Secara komprehensif.
Ya, dibuka masalahnya.
Sehingga kita betul-betul.
Kemantapan dan keyakinan.
Telah terjadi pelanggaran atau tidak terjadi pelanggaran.
Terhadap satu peristiwa yang dianggap.
Penting dan besar.
Baik pada masa kini maupun pada masa lalu.
Ya.
Tapi kalau gini melihat juga komentar justru.
Itu yang pertama.
Ini mungkin ada delay sedikit ya Pak Fahri ya.
Saya akan bertanya terlebih dahulu. Yang
Saya akan bertanya terlebih dahulu.
Ini justru menarik karena dari.
Internal partai Anda sendiri.
Dari PKS ada pernyataan.
Atau komentar begitu.
Yang datang dari.
Pak Tifatul Sembiring begitu yang mengatakan bahwa.
Hak angket ini kan.
Jangan-jangan bisa sampai pada.
Penjatuhan atau impeachment.
Presiden begitu. Justru datang dari
Partai Anda sendiri nih Pak Fahri.
Saya 3 periode menyusun.
Itu banyak kesalahpahaman.
Dari anggota DPR.
Tidak terlalu memahami substansi.
Dari kewenangan angket itu.
Di seluruh dunia.
Semua parlemen negara-negara.
Menggunakan kewenangan angket itu.
Untuk menginvestigasi secara
Rutin jika pemerintah.
Ada peristiwa yang kemungkinan.
Pada masa lalu atau pada masa.
Sekarang menyangkut kepentingan.
Masyarakat banyak, ada.
Pelanggaran-pelanggaran besar di dalamnya.
Saya sudah membuat analisis.
Iktp ini perlu diangket.
Ya, apa saja argumennya? Mungkin.
Partai politik banyak.
Ini kan sudah.
Mulai menyebut nama-nama ya.
Ditakutkan, sudah ada yang diancam.
Partainya akan dibubarkan.
Dan sebagainya gitu.
Saya memiliki keyakinan.
Kalau ini kita buka secara terang benderang.
Lebih luas membaca.
Dan mengerti bahwa.
Tuduhan kepada anggota.
DPR dan partai politik itu.
Seperti yang sekarang mulai terbayang.
Karena ada pesta bagi-bagi.
Iktp itu sendiri.
Jadi ini kan harus di-clearkan.
Dan saya kira angket adalah.
Medium yang baik sekali.
Baik, Pak Fahri, saya minta tanggapan dari
Bu Irma dari fraksi Partai Nasdem.
Hak angket untuk kasus megakorupsi.
Karena kalau kita lihat begini ya.
Kerugian negaranya 2,3 triliun. KPK menyatakan.
Ini sangat besar. Salah satu kasus.
Besar, paling besar yang dihadapi.
Oleh KPK. Lalu kemudian.
Yang kedua melibatkan nama besar partai politik.
Sebutkan partai-partai politik banyak yang.
Takut tadi kalau memang untuk.
Menangkis itu semua jawabannya adalah.
Angket selain proses hukum tetap berjalan begitu.
Secara politik dibuka secara.
Hak angket. Bagaimana Anda?
Menyikapi ini, menanggapi ini? Pertama kan kita harus.
Mendudukkan dulu soalnya.
Apa sih fungsi hak angket ini?
Tujuan hak angket ini.
Positioning hak angket ini kan jelas ya.
Kepada pemerintah kalau.
Undang-undang, ada undang-undang atau kebijakan pemerintah.
Sosial ekonomi masyarakat.
Dalam kaitan dengan.
Nggak ada masyarakat yang.
Dirugikan di sini. Justru masyarakat.
Kasus ini tidak dibuka.
Artinya maksudnya setuju terhadap angket atau tidak?
Enggak setuju. Karena.
Kasus ini tidak dibuka oleh, tidak dilakukan.
Penyelidikan, tidak dilakukan.
Penyelidikan oleh KPK.
Bahwa menurut saya KPK.
Penyelidikan secara terang benerang.
Nah, kalau hak angket itu kan.
Dia juga fungsinya melakukan penyidikan.
Sementara penyidikan itu sudah dilakukan.
Oleh KPK. Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, saya melihat.
Jadi Anda khawatir ada tumpang tindih maksudnya?
Kalau misalnya DPR menggelar angket.
KPK berjalan juga maksudnya.
Bukan tumpang tindih.
Kemunduran berpikir menurut saya. Kenapa demikian?
Karena kan sudah jelas ya.
Dari pemerintah. Nah, kalau
Angket itu kan hak bertanya kepada pemerintah.
Yang mau diangket siapa?
KPK atau pemerintah yang mau diangket?
Yang mau diangket KPK, KPK itu bukan.
Subordinat pemerintah loh.
Nah, pemerintah tidak ada urusan.
Dengan pengungkapan kasus ektp ini.
Ini murni dilakukan oleh KPK.
Sebagai lembaga independen.
Yang dibentuk memang oleh pemerintah.
Tapi dia bukan pemerintah, bukan bagian dari pemerintah itu sendiri.
Jadi pertanyaannya.
Yang diangket siapa begitu ya?
Iya, yang diangket itu siapa? Pemerintah atau KPK?
Kalau yang diangket itu.
Pemerintah, pemerintah nggak cawe-cawe.
Nggak ada urusannya dengan urusan pengungkapan kasus.
Yang melakukan pengusutan.
Tapi kalau menyelidiki bukan pengusutan.
iktp nya tapi pada masalah.
Iktp-nya bagaimana? Oh, itu boleh.
Memang wajib kewajiban KPK.
Untuk melakukan penyelidikan. Enggak, untuk yang diangket maksudnya.
Yang diangket bukan pengusutan.
Iktp-nya, tapi yang diangket adalah.
Masalah iktp-nya itu sendiri.
Sudah punya itu udah.
KPK punya kewenangan untuk itu.
nggak punya kewenangan untuk melakukan.
Toh akhirnya penyelidikan itu nanti akan di.
Akan diserahkan juga.
Penegak hukum dan MA.
Hasil angket itu. Nah, sementara hari ini.
Kan memang KPK sedang melakukan penyelidikan.
Kenapa harus dilakukan hak angket?
Panggil saja KPK-nya oleh.
Nama-nama anggota DPR itu kemudian.
Muncul sebelum masa persidangan. Iya kan?
Itu kan hal yang lain lagi.
Pengusutan oleh KPK.
Satu sisi, nah satu sisi yang lain.
Dari BAP terperiksa.
Dimulai, nah itu lain lagi urusannya.
Jadi jangan dijadiin satu.
Antara pengumpakan kasus.
KPK yang dilakukan.
KPK dengan terungkapnya.
Anggota DPR dan lain sebagainya.
Sebelum masa sidang dimulai.
Bagaimana Anda melihat ini, Bung Salang?
Hak angket ini. Ya, ada dua hal ya.
Kasus mega korupsinya.
Sendiri. Hal itu.
Ini kan sudah.
Ditangani oleh KPK.
Dan faktanya bahwa.
Anggota DPR mengembalikan uang ke.
KPK. Yang kedua.
Ada beberapa perusahaan mengembalikan uang.
Bahwa memang ini kasus ini.
Betul adanya. Nyata.
Tidak bisa di.
Kenapa itu terjadi? Karena.
Proses dalam rangka penegakan.
Di sisi lain.
Ya, dari DPR.
Tidak semua juga.
Untuk mengajukan hak angket.
Pertama, DPR punya.
Hak yang melekat pada.
DPR untuk melakukan itu.
Kembali lagi, hak angket.
Itu adalah hak DPR untuk melakukan.
Sebuah kebijakan atau peraturan.
Terhadap pelaksanaan peraturan perundang-undangan.
Atau pelaksanaan kebijakan.
Sementara dugaan ini.
Sebenarnya sudah ada di KPK begitu ya?
Sebetulnya yang mau diangket.
Betul pertanyaannya mau diangket itu apa?
Apakah DPR atau
Sejumlah pihak merasa bahwa.
Pelanggaran pelaksanaan peraturan perundang undangan.
Jadi pertanyaannya apa yang mau diangket?
Jadi yang mau diangket itu apa?
DPR tiba tiba membuat kesimpulan.
Oh, ada dugaan pelanggaran.
Perundang-undangan atau pelaksanaan.
Kebijakan berkaitan dengan angket ini.
Mestinya bukan sekarang.
Sebelum KPK. Sebelum KPK.
Ini kan KPK ini. Jadi maksudnya seperti
Kasus Senturi ini maksudnya misalnya.
Contoh Senturi ya? Karena begini, KPK itu.
Ujungnya ada dua. Satu.
Kalau ada unsur politiknya.
Dia akan lari ke.
Kalau ada dugaan pelanggaran hukum, itu.
Aparat penegak hukum. Nah, sekarang.
Proses hukum sedang berjalan.
Itu ujungnya angket maksudnya ya?
Ujung dari angket itu ke situ. Karena itu.
DPR ini terlambat sadar.
Itu satu. Yang kedua.
Saya juga mungkin.
Bertanya-tanya, jangan-jangan semangat.
Dari teman-teman, sejumlah teman-teman.
Di DPR ini melakukan angket.
Untuk membela teman-temannya yang muncul gitu.
Jangan-jangan angket ini bagian dari
Upaya untuk mengaburkan.
Mengaburkan. Iya, mengaburkan.
Upaya yang sedang.
Dilakukan oleh kpk.
Oke, kita lihat bagaimana.
Jawaban Pak Fahri Hamzah.
Terkait dengan hal ini setelah jeda berikut. Tetaplah.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pertanyaan sebelum break tadi yang disampaikan.
Apa yang mau diangketkan begitu ya?
Menanggapinya, Pak Fahri Hamzah?
Mungkin perlu kita.
Samakan cara berpikir.
Ewa.
Tertinggi di Republik Indonesia.
Juga adalah lembaga penyelidik.
Melalui hak angket.
Nanti ada penuntutan.
Itu pakai hak menyatakan pendapat.
Politik begitu. Tapi.
Itu tidak harus berujung.
Untuk menjatuhkan presiden.
Sifat dan kewenangan.
Kewenangannya yang besar.
Yang boleh memanggil.
Orang, boleh memanggil presiden.
Siapa pun di republik ini.
Kewenangan itu harusnya dipakai.
Satu masalah yang.
Sangat serius dan luar biasa.
Nah, terkait dengan kasus.
Saya terus terang.
Nggak ada di situ.
Alhamdulillah nggak pernah ada.
Yang begitu-begitu.
Dan tetapi yang
Saya mau garis bawahi adalah.
Kasus ini adalah.
Kasus periode yang lalu.
Yang perencanaannya itu.
Sudah mulai pada awal.
Pak SBY Budiono.
Dan juga DPR periode lalu.
Pengkajian pengadaan barang.
Dan jasa itu adalah Pak.
Yang sekarang ini jadi ketua KPK.
Ada masalah di.
Yang Mbak Irma katakan tadi.
Dakwaan yang dibocorkan dan BAP.
Yang dibocorkan itu.
Di dalamnya itu versi.
Dalam hal ini.
Pihak-pihak Kemendagri termasuk.
Gamawan Fauzi itu banyak yang tidak.
Misalnya bagaimana pertengkaran.
Apakah tender itu mau
Diadakan paket atau.
Sampai detik terakhir.
Tendernya hampir tertunda.
Tapi kemudian ada rapat di
Dipimpin oleh Pak Sofyan Djalil.
Akhirnya diputuskan agar.
Proyek itu diteruskan.
Karena mau dipakai pada pemilu dua ribu.
Jadi di situ ada.
Interest juga dari.
Yang disebutkan berkali-kali.
Melobi untuk satu konsorsium.
Kalau konsorsium itu tidak menang.
Tidak bisa berjalan ke seluruh Indonesia.
Kalau itu udah persoalan materi ya.
Tapi ini kan ada persoalan.
Jadi ada audit tiga.
Yang mengatakan ini tidak ada masalah.
Ini kan luar biasa.
Sebetulnya, dan kemudian.
Menyebut nama-nama orang.
Termasuk yang sudah meninggal gitu ya.
Lalu seolah-olah publik.
Juga menganggap DPR ini.
Pesta bagi-bagi uang.
Saya sebagai anggota.
Tidak punya kepentingan.
Kalau ini dibuka bagus sekali.
Dan selayaknya partai-partai.
Kalau mau membersihkan namanya.
Kita buka dong, kita sidangnya terbuka kok.
Apa yang mau kita tutup-tutupi?
Dibuka aja biar.
Semua orang melihat apa yang terjadi.
Betulkah ada penerimaan uang?
Itu kan bagus sekali jadi tontonan.
Yang diperhatikan oleh publik.
Transparansi begitu ya.
Baik, itu kan argumen-argumen yang.
Yang Anda jelaskan tadi melandasi bagaimana.
Menggulirkan hak angket ini.
Mengusulkan untuk memulihkan hak angket begitu ya.
Tapi yang pertanyaan yang tadi terkait.
Apa kemudian yang mau diangketkan ini?
Ataukah pemerintahan?
Jadi kewenangan dari
Angket itu luas, jadi saya tidak.
Setuju kalau kita ini.
Mengerdilkan diri DPR itu.
Pengawasan dalam kamar legislatif.
Yang tidak terbatas dia.
Karena dia adalah.
Tertinggi di negara kita ini.
Yang luar biasa oleh.
Konstitusi dan undang-undang.
Jadi jangan membatasi diri.
Kita buka ya sebenarnya.
Ini kasusnya apa sih gitu.
Karena saya menduga.
Saya tidak percaya.
Sistem di Kemendagri itu.
Sekorup yang dituduhkan sekarang.
Sampai ada pesta pora.
Saya tidak percaya itu.
Karena itu menurut saya itu layak.
Untuk diinvestigasi secara menyeluruh.
Ada yang tidak wajar gitu.
Baik. Nah, kalau alasannya seperti itu.
Bagaimana Bu Irma?
Kan sudah jelas yang mau diangket itu siapa.
Itu belum dijawab oleh Pak Fahri.
Kalau dikatakan bahwa.
Kewenangan DPR itu.
Luas, saya setuju.
Tapi jangan juga dilupakan.
Walaupun saya anggota DPR, tapi saya juga harus.
Mengatakan, karena saya juga wakil rakyat.
Saya harus mengatakan juga bahwa.
Lembaga DPR ini juga lembaga politis.
Orang politik semua yang ada.
Dalam situ. Itu juga nggak boleh.
Dinafikan gitu ya. Nah, kalau kita.
Mau bicara mau bongkar.
Kasus ektp ini dengan terang benerang.
Maka dorong KPK untuk melakukan itu.
Bukan justru malah.
Dibawa ke angket gitu.
Saya bingung nih kalau dibawa ke angka.
Sebagai lembaga penyelidikan tertinggi tadi.
Disebutkan tadi bagaimana? Lah.
Angket itu kan ujungnya.
Juga sudah jelas kalau masalahnya.
Nanti kemudian masalah.
Politis, dia larinya ke MK.
Kalau masalahnya kemudian.
Hukum, dia larinya ke.
Penegak hukum. Padahal sekarang penegak hukum.
KPK sudah berjalan. Penegak hukum sedang berjalan.
Sedang melakukan apa namanya?
Untuk apa kita lakukan hak angket?
Yang harus dilakukan oleh DPR adalah.
KPK untuk membuka ini secara terang benderang.
Satu. Nah, yang kedua.
Yang perlu ditegaskan lagi, kalau
Memang saya juga sepakat.
Dengan Pak Fahri soal adanya.
Pembunuhan karakter terkait masalah.
Nama-nama yang keluar sebelum di.
Sebelum masa persidangan, sebelum apa namanya BAP dibacakan.
Yang bocor itu, ya. Saya sepakat dengan itu.
Nah, kalau itu yang terjadi maka.
Panggil KPK-nya melalui.
Bisa ditanyakan di situ.
Bisa diminta pertanggungjawabannya oleh.
DPR kepada KPK.
Ada mekanisme ruang ruang.
Ada mekanismenya.
Jadi bukan dilarikan ke hak angket gitu.
Nah, kalau Pak Fahri tadi mengatakan bahwa.
Hak angket ini.
Digulirkan, jangan berprasangka.
Buruk, harus dalam prasangka baik.
Bahwa ini adalah.
Periode yang sebelumnya saya.
Kan sama-sama kita tahu ya.
Ke mana sih arah dari
Hak angket itu.
Pada posisi hari ini.
Pemerintah hari ini siapa?
Ya, kepada siapa kemudian hak angket itu dipertanyakan?
Kan nggak mungkin dipertanyakan hak angket itu.
Kepada pemerintah sebelumnya, pasti pemerintah.
Hari ini yang ditanya.
Jadi tidak bisa mengungkap atau
Membongkar secara politik misalnya.
Ada permasalahan di pemerintahan sebelumnya.
Melalui hak angket sekarang ini tidak bisa ya?
Bukan tidak bisa.
Yang saya ingin tegaskan kembali.
Yang mau diangket itu siapa?
Gitu loh ya. KPK.
Pemerintahkah? Kan itu harus dijawab.
Supaya masyarakat juga tahu nih.
Ya, hak angket itu.
Ditujukan kepada siapa? Kita juga.
Harus memberikan pelajaran politik kepada masyarakat.
Gitu ya. Bahwa betul.
Punya kewenangan yang tidak terbatas.
Tapi juga jangan pula kita nafikan bahwa.
Di dalam DPR itu sendiri.
Ada politisasi yang luar biasa juga.
Kepentingan kepentingan partai politik.
Itu juga perlu di.
Disampaikan kepada masyarakat juga.
Sehingga masyarakat menjadi cerdas ya.
Bagaimana melihat situasi politik kita hari ini.
Dijawab Pak Fahri agar kita mendapatkan.
Penjelasan yang jelas, clear.
Anggota DPR dan hak kelembagaan ya.
Kalau hak rutin itu.
Namanya hak bertanya.
Itu digunakan dalam rapat-rapat.
Komisi dan alat kelengkapan.
Mitra dan kepada.
Kemudian jika bertanya.
Pertanyaan tertulisnya disebut dengan.
Itu nanti jawabnya di paripurna.
Oleh wakil pemerintah juga secara.
Tertulis dibaca di paripurna.
Di atas itu.
Jika dia mau diteruskan.
Dalam bentuk investigasi.
Undang-undang MD 3 yang sekarang itu.
Bukan cuma presiden atau.
Memakai uang APBN.
Dan kewenangan dari undang-undang.
Dan ini kan kasus.
Terjadi pada periode pemerintahan yang lalu.
Pak Jokowi nggak ikut bertanggung jawab dong.
Bagaimana satu kasus.
Terjadi pada periode yang lalu kok.
Pak Jokowi mau disuruh bertanggung jawab.
Itu kan tidak masuk akal.
Itu dia untuk yang diangketkan maksudnya Bu Irma bagaimana?
Ya kalau periode yang lalu.
Kan birokrasi pemerintahan.
Periode yang lalu, ya kan?
Bisa jadi ya Pak.
Kemudian pemerintahan periode yang lalu.
Bisa semuanya kita lakukan.
Kita punya kewenangan, kita punya.
Kemampuan untuk memanggil.
Siapa pun tanpa batas.
Nah, sehingga kemudian.
Bisa dipaparkan secara jelas.
Bisa bertanya kepada ketua KPK.
Salah satu konsorsium.
Dan seterusnya dan seterusnya lah.
Itu hanya bisa dilakukan oleh DPR.
Dilakukan oleh lembaga lain.
Dan saya heran kok kita takut.
Kebenaran itu kan satu.
Mau diperiksa di mana?
Namanya kebenaran material itu satu.
Akan ketemu ujungnya.
Nggak usah dikhawatirkan.
Kan tujuan kita adalah mengungkap kebenaran.
Kok kita takut mengungkap kebenaran?
Katanya berani jujur.
Hebat, berani terbuka.
Hebat, sekarang diajak terbuka nggak berani.
Ya, baik, baik. Saya sebelum ke Bang Salang.
Mungkin Bu Irma bisa menjawabnya.
Kurang lebih seperti ini yang saya tangkap tadi.
Salah satu yang disoroti tadi misalnya.
Adalah posisi Pak Agus Raharjo.
Saat menjabat LKPP.
Yang kebetulan sekarang adalah ketua KPK.
Jadi kalau misalnya proses hukum misalnya.
Apakah tidak ada?
Atau mungkin lebih sulit begitu ya mengungkapnya.
Karena sekarang mungkin Pak Agus adalah ketua KPK.
Peradilannya kan terbuka.
Proses peradilan kan terbuka.
Terbuka tapi tidak bisa.
Disiarkan langsung sejauh ini begitu.
Semua orang, semua masyarakat.
Juga bisa mengakses.
Ya, apa yang sudah di.
Kerja yang sudah dihasilkan KPK.
Kan juga ada di situ kan. Kemudian kita.
Sebagai anggota DPR ya.
Juga ikut punya hak kontrol.
Ya, hak kontrol di situ.
Nah, yang saya nggak
Ngerti gitu ya dari pernyataan saya.
Saya paham apa yang dimaksud Pak Fahri.
Tapi saya juga nggak paham ketika Pak Fahri bilang bahwa.
Ada prosedur, ada tingkatan-tingkatan.
Kan tadi disebutkan oleh Pak Fahri.
Tapi saya juga nggak pernah tahu.
Proses itu belum dilakukan selama ini.
Proses itu nggak dilakukan.
Sampai dengan kemudian munculnya hak angket misalnya.
Memang harus ada bertingkat begitu?
Tadi Pak Fahri mengatakan bahwa ada.
Prosedur kan dalam sistem.
Tapi sepemahaman sendiri apakah memang harus urut, berurutan begitu?
Ya enggak juga harus. Nggak harus kan?
Kalau tadi beliau menjelaskan seperti itu.
Artinya kan beliau mengatakan bahwa.
Harusnya nggak ujuk ujuk ke angket dong.
Ya, nggak harus ujuk-ujuk angket. Karena tadi beliau mengatakan bahwa.
Bertanya, memanggil kepada mitra.
Dan lain sebagainya gitu.
Tapi pertanyaan intinya bahwa.
Siapa yang mau diangket ini kan belum terjadi.
Anda lebih mempertanyakan soal.
Secara prosedurnya begitu ya.
Siapa obyeknya begitu ya yang.
Oke, kita akan ulas lebih lanjut.
Belum menemukan jawaban yang clear terkait dengan hal ini.
Kita akan nanti melihat pendapat dari Bang Sarang.
Setelah jeda berikut ini.
Baik, langsung saja saya minta pendapat dari Bang Sebastian Salang.
Tadi saya sengaja mendengar.
Pendapat Pak Fahri berulang ulang dengan Bu Irma juga.
Tetapi kan memang mungkin yang dimaksud.
Pak Fahri itu semangatnya mengungkap ini kalau.
Memang kebenaran diungkap saja begitu kan.
Ada beberapa hal tadi, soalnya juga melibatkan.
Nama Pak Agus Raharjo selaku Ketua KPK sekarang.
Yang dulu mungkin posisinya sebagai ketua LKPP.
Tapi Bu Irma mempertanyakan.
Tentang itu tadi.
Supaya clear begitu ini agar.
Tidak berbelok-belok juga nantinya begitu.
Walaupun semangatnya mungkin bagus. Kalau Anda sendiri.
Melihat seperti apa?
Ya, publik ini kan sebetulnya.
Ketawa sinis melihat.
Ide DPR untuk membuat angket.
DPR ini selama ini tidur gitu.
Kalau semangatnya untuk.
Bongkar, untuk buka-buka.
Semuanya. Itu sudah jauh sebelum.
Ini kan kasus sudah lama sekali.
penyelidikan sejak dua ribu empat belas ya
Iya, bukan baru bukan sekarang.
Begitu nama sudah keluar.
KPK, baru DPR.
Punya ide untuk melakukan angket.
Jadi orang kemudian bertanya tanya.
Mengusulkan angket. Nah, tadi mau.
Motivasi yang dijelaskan Pak Fahri bagaimana? Begitu. Ini motivasinya apa?
Itu kan yang dijelaskan oleh Pak Fahri.
Tingkat kepercayaan publik.
Pada DPR itu rendah sekali.
Sebaliknya, tingkat kepercayaan publik.
Pada KPK itu cukup tinggi.
Jadi kalau ditanya gitu.
DPR untuk mengungkap.
Kasus ini melalui angket itu bisa.
KPK lebih dipercaya.
Untuk mengungkap kasus korupsi ini gitu.
Pasti publik akan mengatakan.
Kita lebih percaya KPK.
Kalau berjalan beriringan misalnya dua-duanya berjalan bagaimana?
Ini soal berjalan beriring menurut saya.
Untuk menggeser kasus.
Iktp ini. Korupsi iktp ini.
Dari proses hukum di KPK.
Kita masih ingat betul bagaimana.
Proses politik terkait dengan.
Kasus Papa Minta Saham.
Bingarnya kasus itu.
Lalu ujungnya apa yang dilakukan oleh DPR?
Nggak ada keputusan apa apa.
Sudah ramai sekali. Pertanyaan yang
Apakah kasus iktp ini?
Mau hanya sekedar dibikin.
Rame-rame saja. Lalu.
Tidak ada ujung pangkalnya atau.
Kita ingin mengungkap sebetulnya.
Yang sudah dilakukan. Dan ini tidak bisa.
Dibantah lagi gitu. Sejumlah anggota DPR.
Sudah mengembalikan uang.
Perusahaan juga sudah mengembalikan. Nah.
Soal nama-nama itu.
Yang diungkap sekarang ini.
Mungkin saja ada anggota DPR.
Yang disebutkan namanya dan dia tidak.
Terima duit, ada mekanisme berikutnya.
Ada upaya untuk.
Mengklarifikasi bagi anggota yang bersangkutan.
Karena dipanggil ke persidangan misalnya ya.
Lalu kemudian ada proses persidangan.
Lebih lanjut untuk mengklarifikasi ini semua.
Kalau ada yang.
Gitu. DPR bisa memanggil.
KPK untuk memeriksa itu.
Kalau terkait dengan kasus tadi.
Salah satu konsorsium harus menang.
Saya kira ada satu kesempatan.
Yang sudah diabaikan. Paling tidak.
Ada dua kesempatan yang diabaikan oleh DPR.
Kalau motivasinya itu betul.
Pertama, pada saat fit and proper test.
Mestinya ini diungkap.
Kalau ada dugaan.
Permainan atau keterlibatan.
Pak Agus, mestinya Pak Agus ini tidak lolos.
Jadi pimpinan KPK.
Itu dilewatkan. Yang kedua.
Setiap hari DPR bisa memanggil.
Mekanisme itu tetap bisa.
Dilakukan oleh KPK. Jadi.
Kelihatannya sekarang ini kan begitu.
Mega korupsi ini dan.
Petinggi di DPR.
Dan melibatkan hampir.
Semua fraksi. Lantas kemudian.
Itu diungkap kembali.
Seolah-olah lo juga punya masalah.
Kita mau ungkap soal ini. Kalau lo
Ungkap ini. Karena itu mari kita sama-sama.
Menutupi. Kan begitu, seolah-olah begitu.
Jadi hal seperti ini.
Menurut saya publik itu sudah.
Sangat peka melihat ini.
Ini bukan, ini nggak ada urusan.
Dengan Pak Jokowi atau Pak SBY.
Menurut saya. Ini murni.
Kita bicara soal.
Pertanyaannya, kita percaya.
Pada DPR untuk mengungkap kasus ini.
Atau ini hanya jadi mainan politik saja?
Atau kita serahkan.
Kepada KPK, toh KPK itu.
Juga diawasi oleh DPR.
Begitu. Kalau KPK nggak benar.
Dipanggil oleh DPR.
Kalau ada upaya.
Sejumlah anggota DPR ada mekanisme.
Dan sejumlah orang.
Yang saya tahu.
Sekarang sudah melakukan proses hukum.
Mabes Polri dan sebagainya.
Ini mekanisme yang sudah jalan.
Menurut saya lebih elok kalau.
DPR sekarang ini.
Komitmen untuk buka ini.
Ini kasus atau cerita kelam.
Terhadap DPR di masa lalu.
Mari kita buka sama-sama.
Supaya memberi pelajaran.
Bukannya tapi proses hukum tapi maksudnya.
Kita dorong penegak hukum.
Jangan diulangi kembali DPR periode sekarang.
Kan itu yang penting didorong.
Supaya publik juga melihat bahwa.
Oh, lembaga ini punya etikat baik.
Pandangan Anda soal dugaan dugaan itu juga.
Mungkin dalam tanda kutip keterlambatan.
Ini saya ingin minta tanggapannya dulu.
Pak Fahri Hamzah. Pak Fahri, bagaimana Pak Fahri?
Ya, jadi gini.
Sudah diaudit oleh BPK.
Sekitar bulan Juni 2014.
Nyaris tidak menemukan persoalan.
Terlambat bayar karena
Dalam perjanjian antara.
Kementerian Dalam Negeri dengan.
Para pemenang tender.
Dan itu sudah di ujung, ya, bukan pada.
Nah, ini yang terkait juga disebut dengan.
Pengembalian uang itu.
Saya mendengar dari.
Ini bukan pengembalian.
Orang, tapi larangan transfer.
Setelah kasus ada.
Inilah yang sebetulnya.
Versinya harus dibuka secara terbuka.
Di depan umum ya karena.
Kan begini.
Kasus Senturi ya, kita rapat.
Di BPK ketemu.
Kerugian negara 6,7 triliun.
Cuma dua orang.
Robert Tantular dan Budi Mulya.
Kasus itu sekarang tidak diteruskan.
Padahal kita pernah membentuk Timwas.
Kemudian Hambalang Anda lihat itu ya.
Uang yang ditransfer.
Katanya kepada orang-orang itu.
Juta dolar lah, sekitar 20.
Ini kita sibuk membahas soal uang-uang.
Yang ditransfer ke orang itu.
Tapi proyeknya dimatikan.
Tenggelam uang negara di situ.
Sekitar 2,5 triliun gitu.
Jadi kita sekarang ini.
Kalau mau substantif.
Mentalitasnya itu bahwa.
DPR adalah lembaga.
Jadi jangan dibalik.
Itu KPK mengawasi DPR.
Bukan DPR mengawasi KPK.
Curiga kepada jalannya.
Yang kelihatan wah dan mewah.
Penuh dengan kesibukan-kesibukan.
Tapi pada dasarnya.
Kalau buka itu di DPR.
Oh, ternyata ini.
Tujuannya itu tidak tercapai.
Ini hanya untuk rame-rame.
Yang ujung-ujungnya udah ribuan orang.
Sesuai dengan nyanyian Nazaruddin.
Dianggap lebih penting daripada
Temuan BPK. Temuan BPK.
Sebagai supreme auditor.
Tidak dijadikan rujuk.
Tapi omongan Nazaruddin diam-diam.
Itu aja yang.
Didengar dan dimasukkan ke dalam surat dakwaan.
Kan ini juga bisa jadi.
Temuan. Kalau kita
Posisi DPR sebagai
Lembaga pengawas tertinggi.
Kamu DPR kotor, jangan ngawasi.
Kamu kotor, jangan ngawasi.
Kamu kepercayaan publik nggak bagus.
Diam aja, urus diri sendiri aja.
Itu kan repot kalau cara berpikirnya begitu.
Akhirnya tidak diberikan kesempatan.
Menggunakan DPR untuk
Mengawasi. Mungkin yang dimaksud oleh Pak Salang.
Seperti ini, ada.
Hal seperti pengalaman ketika.
Kasus Papa Minta Saham.
Begitu hingar bingarnya proses politik di DPR.
Justru sebenarnya hasilnya.
Tidak ada. Yang dikhawatirkan adalah sekarang.
KPK sudah berjalan, proses hukum.
Berjalan dengan bahkan.
Akan mengkhawatirkan, akan Pertanyaannya.
Siapa yang membuat
Kasus papa minta saham ini.
Siapa yang membawa kasus ini?
Itu kan Sudirman Said.
Menyadap itu tindakan.
Harus ada persidangan.
Terbuka di DPR.
Dan demi membersihkan.
Nama DPR, DPR mengadakan.
Dan kelihatan kan itu kan cuma.
Omongan orang di warung kopi yang akhirnya.
Memakai pasal atau dalil tentang.
Data yang didapatkan oleh Sudirman Said.
Dan Ma'ruf itu adalah hasil.
Curian dan itu tidak bisa.
Dijadikan sebagai alat.
Pembuktian itu kata Mahkamah Konstitusi.
Jadi salah sendiri.
Kenapa bikin masalah yang tidak
Menanggapi ini ada dua hal tadi.
Ini terkait dengan.
Kasus Bapak minta saham.
Yang diadili oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Itu adalah pelanggaran etik.
Yang dibicarakan oleh.
Yang diputuskan oleh MK itu.
Sah tidak menjadi.
Dalam persidangan. Kan itu dua hal yang.
Berbeda. Dan Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tidak membuat keputusan.
Apa-apa. Lalu kemudian bingung.
Sendiri di kemudian. Itu satu poin.
Pisahkan itu. Nah, ini kita bicara soal.
Semangat angket ini.
Kalau saya menangkap penjelasan.
Pak Fahri itu.
Kelihatannya posisinya jelas.
Mau mengatakan bahwa tidak ada korupsi.
Kalau yang saya tangkap, karena apa?
Berkali-kali ditekankan bahwa.
Hasil audit BPK.
Tidak ada temuan.
Dan itu semuanya beres. Kalau semuanya.
Beres, kita percaya dong sama.
BPK bahwa tidak ada masalah di sini.
Jangan lebih percaya pada nyanyian.
Nazaruddin maksudnya begitu ya? Jangan percaya sama.
Nasaruddin, nyanyi Nasaruddin.
Tetapi fakta yang lain.
Ini kita tidak bisa.
Menutup mata bahwa ada sejumlah uang yang.
Dikembalikan. Ada tersangka di.
Ada terpidana gitu.
Apa? Ya, terdakwa.
Terdakwa dalam kasus ini.
Posisinya menurut saya.
Ini sudah jelas.
Dan ide soal.
Angket ini itu berada pada posisi.
Yang berbeda dengan.
Posisi yang sekarang.
Dijalankan oleh kpk.
Saya langsung minta tanggapan ke Pak Fahri dulu ya supaya.
Supaya cepat ini agak repot menurut saya.
Bagaimana Pak Fahri? Ada garis bawah.
Simpulan disampaikan oleh Pak Salam.
Ya mustahil angket itu.
Bisa dipakai untuk.
Menutup perkara karena justru.
Angket itu adalah penyelidikan.
Terbuka, semua orang.
Boleh menonton, semua orang.
Boleh memperhatikan dan BPK.
Diminta melakukan audit.
Katanya nggak mau ribut-ribut.
Nggak mau rame-rame. Kalau nggak mau.
Ribut-ribut, nggak mau rame-rame, pakai.
Sistem negara yang ada.
Pakai hasil audit BPK.
Kalau soal orang terima.
Uang, sogok menyogok dan.
Sebagainya, itu soal moral.
Orang ya. Tapi kalau disebut
Soal kerugian negara.
Dan sebagainya itu kita nggak boleh pakai.
Percaya kepada lembaga lain.
Karena ada lembaga yang ditentukan.
Oleh undang-undang dan kita buka.
Semua persidangan ini semua orang.
Dipanggil dalam keadaan terbuka.
Kan tidak mungkin, karena itu.
Kita buka semua, termasuk.
KPK harusnya datang menjelaskan.
Nanti apa yang terjadi.
Dengan kasus ini. Tapi dengar.
Juga dong yang lain, dengar juga.
Agamawan, dengar juga pejabat-pejabat.
Yang disuruh terbuka di situ.
Karena nanti dalam
Mekanisme persidangan itu pasti akan.
Didengarkan semua. Ada ya, bisa.
Dan mereka bisa membantah lalu ada.
Pembelaan, semua bisa di.
Dijelaskan di proses itu. Tapi begini.
Banyak sekali kepala daerah.
Dari total kepala.
Daerah di seluruh di Indonesia ini yang.
Itu jadi terpidana.
Dan cek hasil audit BPK.
Semuanya beres kok. Tapi banyak.
Kepala daerah yang sekarang jadi terpidana gitu.
Jangan hanya melihat dari satu sisi.
Ini semua beres. Jadi sebenarnya keinginan.
Membukanya secara tuntas menurut Anda.
Ya prosesnya ada proses hukum di persidangan.
Didirikan oleh KPK itu berarti begitu ya?
Akan tertutupi atau.
Seperti itu. Iya, kalau kita melihat.
Kalau persidangan kan nggak mungkin.
Memanggil Agus Raharjo. Ya.
Kalau kita melihat.
Situasi sekarang ini kan.
Kan ini harus dipanggil semua.
Satu inisiatif DPR ini.
Terlambat. Yang kedua.
Semangat didorong ini karena ada sejumlah.
Teman dari DPR jadi tersangka.
Jadi ini kan.
Lalu kemudian pertanyaan, mau dibawa ke mana?
Singkat saja terakhir Pak Fahri, benar.
Tidak tudingan atau dugaan dari
Pak Salang ini menurut Anda?
Ya, dari dulu Pak Salang.
Tapi tidak ada masalah.
Kita mau membuat persidangan.
Publik tahu dan tidak mungkin.
Kita sembunyikan kalau itu sudah.
Disiarkan secara terbuka.
Dan kita jamin itu seperti.
Kasus Senturi kita buka waktu itu.
Di penegak hukum juga mentoknya.
Satu pejabat BI.
Yang hanya memakai uang.
Dari Robert Tantular 1 miliar rupiah.
Terus yang lain-lain.
Gimana? Sampai sekarang itu kan.
Gelap di dunia.
Jadi sebenarnya lembaga penegak hukum itu.
Juga harus diawasi. Kalau Pak Salang.
Menganggap DPR tidak punya kewenangan.
Mengawasi proses penegakan.
DPR jadi nggak ada gunanya.
Ngapain kita bikin pemilu?
Sorry, sorry. Enggak, saya mesti klarifikasi.
Saya tidak mengatakan bahwa.
Tidak punya kewenangan mengawasi KPK.
Jangan lupa bahwa.
Ketika membuat angket senturi sampai.
Membentuk tim pengawas.
Tim pengawas itu bertahun-tahun loh.
Apa hasil dari tim pengawas?
Kan DPR sendiri juga yang nggak jelas.
Rupanya ini masih belum selesai, Bu. Ini masih ada.
Artinya seperti apa Banyak sekali hal yang
Partai Nasdem akan melihat.
Kalau kami dari Nasdem selalu dalam.
Prasangka baik, apa pun yang dilakukan, yang di.
Agar kasus ini menjadi terang benderang, kami setuju.
Sekali gitu ya. Tapi tempatnya bukan.
Sifatnya bukan angket. Oke.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa. Apakah memang ini
Bergulir karena informasinya sebenarnya.
Bahkan Pak Fahri Hamzah ini.
Selaku yang mengusulkan hal ini.
Meminta dukungan bahkan dari.
Pemerintahan saat ini, Presiden Joko Widodo.
Dan bagaimana nanti reaksi dari sejumlah.
Partai politik dengan usulan ini.
Kita akan bahas lain kali. Terima kasih Bu Irma, terima kasih.
Bang Sebastian Salang. Pak Fahri Hamzah.
Terima kasih telah meluangkan waktu untuk kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.